Komunitas dengan Nah, baik. Ini berat sekali, saya kira tiga Amin, amin. Terima kasih, selamat siang. Mitragyna speciosa atau yang disebut dengan kratom.
Nah, ini juga adalah plant-based substances.
Jadi zat-zat yang masuk dalam golongan narkotika dari plant, dari tanaman.
Nah, ini, tetapi ini juga diproduk menjadi kegiatan dari masyarakat di wilayah Kalimantan. Ya.
Jadi sekarang masih dalam proses penelitian dari BRIN, Badan Riset dan Inovasi Nasional.
Walaupun dari kami juga sudah melakukan penelitian, tetapi kita menunggu dan kita akan berbicara tentang legal standing berkaitan dengan Mitragyna speciosa ini.